Konsepnya ini wisudawan melalui proses pindah kucir.
Dari mulai jam 8 sampai jam 6 sore.
Turunnya jumlah lowongan pekerjaan.
Karena perusahaan juga tidak mungkin.
Pengalaman prosesi pindah kuncir.